Dan sudah tersambung melalui telepon dengan Noriko Gaman, Kepala Riset dari BNI Sekuritas.
Selamat sore Pak Nuriko.
Kejadian ini, insiden ini, apakah bisa menjadi sentimen negatif untuk gerakan dari Bursa Efek Indonesia?
Karena kalau kita lihat dari IHSG sendiri nampaknya tidak terlalu terpengaruh dengan insiden ini.
Kalau kita lihat sebenarnya kejadian yang terjadi di Bursa Efek Indonesia ini adalah suatu kejadian yang sifatnya minor.
Dan tidak berpengaruh secara signifikan terhadap pergerakan indeks.
Hal ini juga mencerminkan bahwa para pelaku pasar melihat kejadian yang terjadi di bursa ini lebih sifatnya adalah untuk hal-hal yang sifatnya teknis.
Pernah juga terjadi di Bursa Efek Indonesia sekitar pada tahun 2000 dahulu, pernah adanya kejadian bom yang meledak di pelataran parkir di Bursa Efek Indonesia.
Saat itu barulah tercermin adanya pengaruh yang signifikan.
Terhadap pergerakan indeks.
Tapi dengan melihat kejadian yang terjadi pada hari ini, tentunya pasar menilai hal ini tidak berkorelasi langsung dengan keadaan ekonomi di Indonesia.
Jadi saya pikir pengaruhnya sangat minor lah terhadap pergerakan indeks di bursa saham.
Oke, walaupun ya kita tidak mengatakan bahwa akan ada gangguan gitu dari.
Pihak dari BI juga mengatakan bahwa masih berjalan normal dengan adanya pembukaan yang tadinya sempat akan diundur gitu ya.
kemudian tidak jadi diundur jadi tiga belas tiga puluh
Ini juga tentunya akan menjadi sentimen ketidakpastian juga dari para pelaku pasar.
Apakah mereka sudah bisa melakukan trading pada saat jam jam normal?
Apakah ini tidak membuat paling tidak para pelaku pasar menunggu dulu lah gitu?
Sampai akhirnya insiden ini benar benar clear gitu, Pak Noriko.
Ya, kalau kita lihat sekarang ini pelaku pasar menilai kejadian yang terjadi pada hari ini tidak dipengaruhi oleh kondisi yang sifatnya.
Atau untuk hal-hal yang sifatnya sangat mempengaruhi persepsi negatif terhadap para pelaku pasar di bursa saham kita.
Namun memang bagi sebagian pelaku pasar melihat penundaan sesi perdagangan tentunya ini juga akan sangat berpengaruh.
Karena akan mengurangi juga volume transaksi yang terjadi pada hari ini.
Di mana kita lihat biasanya di dalam sesi perdagangan pelaku pasar selalu menilai apakah semua transaksi perdagangan itu dapat berjalan dengan.
Tetapi untuk hari ini tampaknya tidak berjalan dengan normal.
Sekali lagi seperti yang saya utarakan bahwa pelaku pasar saat sekarang ini menilai bahwa.
Apa yang terjadi di Bursa Efek Indonesia itu sifatnya bukan sesuatu yang sangat fundamental.
Yang mempengaruhi juga perubahan persepsi pasar terhadap kondisi ekonomi Indonesia.
Tapi memang secara teknis banyak pelaku pasar menilai hal-hal ini sebenarnya merupakan situasi yang.
Perlu juga diamati.
Secara baik karena kalau kita
Di Bursa Efek Indonesia itu merupakan simbol dari ekonomi modern suatu negara.
Kalau hal-hal seperti ini sering terjadi, tentunya ini juga akan memberikan persepsi negatif bagi para pelaku pasar.
Kalau bursa efek di suatu negara itu tidak berjalan secara efektif dan efisien.
Oke, kejadian ini kan juga akhirnya diliput oleh media asing.
Bagaimana nanti sentimen dari para pelaku pasar, khususnya untuk investor asing melihat ini, Pak Nuriko?
Berpengaruh terhadap langkah langkah investasi yang akan mereka ambil di bursa domestik?
Investor juga akan lebih melihat secara lebih kritis ya dengan melihat kondisi yang terjadi hari ini.
Dan kita lihat juga investor asing, mereka sangat selektif dan sangat hati-hati dalam menentukan pilihan-pilihan investasi mereka.
Kalau kita melihat kejadian ini memang boleh dibilang sesuatu yang relatif langka.
Tidak terlalu rutin atau sering terjadi di bursa efek di beberapa negara.
Tetapi kejadian yang terjadi pada hari ini lebih sifatnya itu adalah hal-hal yang sifatnya hanya teknis.
Yang tidak mengganggu secara keseluruhan infrastruktur daripada pedagang bursa di Indonesia.
Nah, kecuali kalau memang itu sangat mengganggu perdagangan bursa di Indonesia.
Seperti misalnya ada aksi terorisme di bursa efek.
Tetapi kalau kita lihat dengan kondisi yang ada sekarang ini, tampaknya juga pelaku pasar.
Mentransaksikan saham di bursa saham kita secara normal ya.
Jadi tidak ada suatu kondisi di mana indeks mengalami koreksi yang cukup tajam.
Hanya memang ada beberapa pelaku pasar, terutama kita lihat investor-investor tertentu yang sangat sensitif ya.
Melihat kejadian itu.
Ini juga menunjukkan sebagaimana baiknya dan efektif dan efisiennya transaksi di bursa saham kita yang berlangsung saat ini.
apa yang harus dilakukan pihak dari bursa efek
Pihak dari Bursa Efek Indonesia untuk meyakinkan para pelaku pasar ini bahwa kejadian ini tidak akan mengganggu secara teknis.
Paling tidak untuk proses perdagangan di pasar domestik.
Saya pastikan juga pihak Bursa Efek Indonesia juga cukup responsif dalam merespon keadaan seperti ini.
Dan memberikan suatu jaminan kepada para pelaku pasar bahwa perdagangan saham di bursa saham itu tidak terganggu.
Walaupun memang sempat terjadi.
Keterlambatan di dalam sesi perdagangan di sesi kedua ini.
Tentunya ini hanya bersifatnya.
Lah ya. Tetapi juga kita lihat adalah untuk ke depannya pihak pengelola Bursa Efek Indonesia, terutama juga dalam menggunakan semua fasilitas.
Itu harus dilihat bagaimana dampak-dampak negatifnya kalau tidak dijaga kondisi perdagangan saham bagi para pelaku pasar.
Hal yang seperti terjadi pada hari ini memang sifatnya hanya teknis.
Tapi kalau kita lihat dari secara keseluruhan, selama itu belum pernah ada hal-hal yang sifatnya teknis yang terjadi di bursa saham kita.
Kecuali seperti pada waktu tahun 2000 lalu yang pernah terjadi yang sifatnya aksi terorisme, yaitu adanya aksi pemboman di pelabaran parkir.
Dan itu memang sangat berpengaruh negatif terhadap persepsi investor saat itu.
Namun saat sekarang ini investor kita lebih kritis dan mereka lebih melihat.
Secara umum bahwa apa yang terjadi di bursa efek Indonesia hari ini tidak akan mengganggu secara fundamental ekonomi kita.
Oke, baik. Terima kasih Noriko Gaman, Kepala Riset BNI Sekuritas sudah bergabung bersama kami.